Sidang gugatan pra-peradilan kali ketiga.
Tersangka kasus dana hibah Lanyala Mataliti terhadap Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Memasuki tahap pemeriksaan saksi dan bukti.
Sebelumnya Hakim Pengadilan Negeri Surabaya memenangkan Lanyala.
Gugatan ketiga ini memang berbeda dengan dua gugatan sebelumnya.
Kali ini anak Lanyala Muhammad Ali Afandi yang mengajukan gugatan.
Karena Ketua Umum PSSI yang terbelit kasus pembelian saham publik Bank Jatim.
Senilai 5,3 miliar rupiah itu masih berstatus buron.
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur menganggap anak Lanyala tidak berhak mengajukan pra-peradilan.
Pada sidang sebelumnya, jaksa menuding kuasa hukum Lanyala.
Mengajukan saksi ahli yang dibayar untuk membenarkan dalil-dalilnya.
Agar bisa lepas dari jerat pidana korupsi dan pencucian uang.
Yang jelas kita ingin membuktikan kepada persidangan.
Bahwa yang berhak mengajukan pra peradilan itu adalah keluarga.
Kedua, oleh karena di dalam perkara-perkara terdahulu sudah harus dihentikan penyidikannya.
Maka dalam perkara ini kita ingin juga memastikan.
Bahwa itu harus dihentikan perkara ini sehingga tidak ada lagi perkara-perkara.
Sprint yang baru dan lain sebagainya.
Semuanya akan disampaikan oleh ahli.